Anak-anak bernyanyi, bermusik, dan menari dengan ceria di Gedung Rajawali Culture Semarang Minggu malam.
Acara bertajuk Pentas Kita Cinta Lagu Anak atau KILA yang digagas Kementerian Pendidikan ini.
Menjadi ruang atau wahana anak-anak untuk mengekspresikan dirinya dalam berseni.
Baik seni tarik suara maupun seni musik.
Suasana pentas ini pun seolah membawa kita kembali ke tahun 1990-an.
Saat lagu anak banyak muncul berikut video klip yang bertemakan anak-anak.
Sayangnya, saat ini kondisi berubah.
Nyaris tak ada lagi lagu anak-anak baik di media televisi hingga platform digital yang diputar ataupun dipilih.
Yang ada, anak-anak sekarang justru banyak menyanyikan lagu orang dewasa.
Baik yang dibawakan penyanyi tanah air maupun mancanegara.
Lagu tersebut belum sesuai dengan usia anak-anak.
Penyanyinya anak-anak kita, idola-idola cilik itu sudah 2 dekade ini semakin berkurang.
Sementara juga penghargaan apresiasi masyarakat terhadap lagu anak juga begitu.
Mendekatkan kembali itu adalah satu cara.
Nah, kami punya program yang strategik namanya penciptaan, perekaman, dan pementasan lagu anak.
Nah, diberikan tajuk atau topik yang menarik, Kita Cinta Lagu Anak Indonesia.
Intinya lagu. Lagu itu bagian semuanya. Dengan ada lagu itu bergeraklah ekosistem.
Oleh Kementerian Pendidikan, program Pentas Kita Cinta Lagu Anak ini dibawa ke sejumlah daerah.
Anak-anak dari daerah tersebut yang akan menjadi penampilnya.
Di Semarang sendiri, pentas Kita Cinta Lagu Anak mendapat respon positif dari pemerintah daerah.
Pemerintah daerah berjanji melanjutkan program tersebut secara rutin.
Kota Semarang ini sedang berusaha.
Mengangkat potensi budaya yang ada.
Termasuk potensi dari anak-anak kita.
Kita tahu sendiri, melihat sendiri teman-teman atau anak-anak kita tadi di atas panggung seperti apa.
Sampai kita terbawa ikut menjadi mengingat masa anak-anak.
Nah, ini yang keren sekali di program Kila ini.
Dan insya Allah kita berharap kegiatan ini bisa berlanjut dan menjadi inspirasi dan motivasi bagi teman-teman.
Tren lagu anak ini diharapkan mampu membuat anak-anak berekspresi dan berperilaku sesuai dengan usianya.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.